Gabung lagi tapi gak ada gunanya.
Gak usah minta maaf sekarang. Nanti Lebaran.
Kamu berdua kenapa sampai kecolongan?
Bukan kecolongan, Kang, kecopetan.
Itu juga bukan kami berdua, Teh Kirani anak Kang Bahar.
Maksudnya kecolongan itu kenapa?
Bebep ngapain ke sini?
Bebek mau nanya, kenapa Papa kabur?
Bukannya kabur, pergi.
Kalau pergi nggak bilang-bilang, itu namanya kabur.
Buru-buru dipanggil sama Kang Mus.
Mana? Kang Musnya nggak ada.
Udah gak usah ngebohong. Baru pulang belum masuk rumah udah kabur.
Emang emak gak boleh pinjam?
Emak juga mau olahraga tahu.
Ada di olahraga?
Olahraga kan gak harus pakai bat sama bola pingpong atuh Kang.
Kamu yang bawa kabur uang keamanan pasar kan?
Itu salah paham aja.
Udah saya beresin masalahnya sama Kang Mus.
Nanti Kang Komar datangnya jam berapa?
Nggak tahu, udah 3 hari nggak ke sini.
Beb.
Bye.
Beb.
tidak ada yang peduli
Emangnya kamu ada keperluan apa sama Kang Komar?
Gak ada keperluan apa-apa sih.
Cuma kangen aja.
Jangan kangen sama yang udah punya istri.
Kang Komar udah punya istri?
Udah, anaknya juga udah SMP.
Masa udah punya istri, udah punya anak?
Kan Kang Komar bukannya masih muda.
Masa yang udah kusut kayak gitu dibilang masih muda?
Komar belum muncul?
Teh Kirani sebentar lagi sampai di situ.
Ditemenin si Amin sama Imas.
Suami teteh yang tentara nggak nganter?
Kalau saya nggak mau?
Jangan atuh Teh, nanti saya yang disalahin.
Kalau saya ikut pertandingan seleksi Porda.
Saya nggak suka tinju.
Tapi saya butuh kamu.
Buat ngasih semangat.
seseorang kaya gitu
tadoba pukul semua

jika ia sadul lah pagan

Terima kasih.
malah kalau sudah monyet terus udah gejek
tadi selalu nangis gitu
aduh demen yang memang bisiknya

Ada di sini?
Kan teman Kang Mus.
Kok kenal Kang Mus?
Saya kerja di keluarga bosnya Kang Mus.
Maksudnya mantan bos.
Kang Bahar kan sudah pensiun.
Pengawalan anak Kang Bahar.
Dekat lapak Supardi.
Kerja atau kuliah?
Sekarang mau cari kerja aja.
Bantu dong cari kerja.
Tapi jangan bilang Kang Mus.
Tenang kalau gitu.
Ini rahasia kita berdua.
Terima kasih sebelumnya.
Saya didorong dari belakang.
Saya juga dorong dari belakang.
Kayaknya diambil sama perempuan yang tadi.
Kalau saya mau piara lele.
Harus punya kolam seluas ini ya, Pak?
Bisa yang lebih kecil?
Dengan jumlah lele yang lebih sedikit.
Kalau saya mau piara lele.
Bisa dibantu bibitnya?
Nanti kita bantu juga dengan penyuluhan.
Supaya hasilnya maksimal.
Terima kasih, Pak.
Apa manggil-manggil, kok nggak nyaut? Bebek barusan lagi mandi.
Gak dengar. Kumannya lama.
Banget. Bapak kan udah tahu.
Kan luas, jadinya mandinya lama.
Kang, ada masalah.
Tadi waktu Teh Kirani belanja kecopetan.
Sebetulnya begitu habis kejadian.
Copetnya langsung ketahuan.
Tapi berhasil kabur, Kang.
Tunggu di sana.
Tadi Teh Kirani kecopetan di pasar.
Teh Kirani anak Kang Bahar?
Aduh, kenapa saya ke sini?
Kamu gak ke sini juga pasti kena.
Kang Komar yang udah gak muncul 3 hari juga pasti kena.
Buka pintunya tuh, Beb.
Kalau lapar makan.
Kan makanannya masakannya Bebep.
Ada di dalam.
Bebep belum masak.
Operasi perdana kalian di pasar sudah berhasil dengan cukup mengagumkan.
Saya yakin kalian akan menjadi tim yang solid.
Bisa bekerja sama dengan baik.
Dan saya merasa kelak kalian akan sukses ikut meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Perasaan saya tahu alamat rumah ini. Seperti alamat rumah Kang Bahar.
Jangan-jangan ini KTP istri Kang Bahar.
Kasih tahu bapak saya sudah datang.
Mau saya pesenin kopi ke Imas?
Sekarang bukan waktu yang pas buat ngopi.
Bapak mana, Teh?
Kamu masih menarik uang iuran keamanan di pasar?
Tapi pasar sekarang sudah tidak aman.
Cari yang ngambil dompet Teh Kirani.
Ini bukan persoalan dompet.
Tapi ini adalah soal tanggung jawab kamu ke semua pedagang dan pembeli yang ada di pasar.
Mun maneh teu bisa ngajamin keamanan.
Memungut uang iuran keamanan.
Tapi mereka juga berhak menerima.
Kalau ini istri Kang Bahar, berarti yang namanya Kang Bahar itu masih muda.
Atau ini istri mudanya Kang Bahar.
ktp kamu masih muda
ktp kamu masih muda
Thank you.
KTP.
ktp kamu masih muda

Kalau gitu, kamu lapor kehilangan ke polisi.
Terus urus ke RT.
Kalau benar ini istri Kang Bahar atau istri mudanya Kang Bahar.
Atau siapa saja yang masih ada hubungannya dengan Kang Bahar.
Berarti kita sedang dalam bahaya.
Saya malu sama semua orang di pasar.
Mana si Komar?
Masih belum datang, Kang.
Belum bisa ditelepon, Kang.
Suruh ke sini.
Saya aja yang nyusul, Kang.
Saya yang tahu rumahnya.
Irani anak Kang Bahar kecopetan di pasar.
Hari ini juga harus ketemu.
Kejadiannya di pasar, Kang.
Kalau kejadian di pasar, bukannya tanggung jawab.
Kamu menolak tugas.
Saya Murad sama Pipit siap bergerak sekarang.
Papa udah 3 jam nih di luar.
Dicari Kang Mus.
Ada kejadian di pasar.
Anaknya Kang Bahar kecopetan.
Nggak jadi, Kang.
Kamu yang tadi operasi di pasar.
Saya operasinya di angkot.
Siapa yang tadi operasi di pasar?
Saya mau tahu.
Siapa pun yang nyopet di pasar.
Berapapun jumlah orang.
Kalau nggak ada yang ngaku.
Saya habisin semua.
Kamu tadi nyopet di pasar?
Bukannya cuma di pasar.
Saya belum selesai ngomongnya.
Bukan cuma di pasar.
Tapi di tempat lain juga enggak.
Bagus kalau gitu.
Memangnya ada yang kecopetan di pasar?
Tapi anak buahnya Kang Mus marah.
Saya sebenarnya yakin.
Bukan kamu yang nyopet.
Buang-buang pulsa aja.
Ya biarin aja atuh.
Yang lama sudah nggak dipakai.
Ya jadinya Saeb gak bisa saya telpon.
Terus kenapa telepon saya?
Kamu tahu nggak nomor barunya?
Yaudah, terima kasih.
Saya kan nggak tahu nomor Saeb yang baru.
Gak bisa ngasih tahu kamu.
Kok bilang terima kasih?
Itu basa-basi buat menutup pembicaraan.
Kebetulan kamusnya lagi ada di sini.
Iya, ada apa? Rumah saya di belakang situ.
Mau mengundang banyak orang.
Tapi di rumah saya nggak akan muat.
Boleh saya pasang tenda di sini?
Terima kasih, Kang Mus.
Sekalian saya mengundang Kang Mus sama rekan-rekan.
Terima kasih buat undangannya.
Saya usahakan datang.
Terima kasih, Kang Mus.
Berarti besok ada makan makan ya, Kang?
Bukan makan makannya yang kamu pikirin.
Tadi kata Bohim, Kang.
Gobang ke Padalarang ke rumah Lili.
Dia tahu masalah tadi pagi di pasar.
Dia pasti tahu.
Dia yang kecopetan.
3 hari ini.
Saya ke Depok.
Pergi seenaknya tanpa izin.
Waktu kamu sebagai penanggung jawab.
Keamanan di sini pergi.
Pinjam HP istri kamu atau HP.
Kamu pernah kasbon buat beli motor second.
Sama buat biaya istri kamu bikin SIM.
Kita sudah nggak pantas mungut iuran keamanan.
Karena kita sudah.
Tidak bisa menjamin keamanan.

Ini tanggung jawab kalian.
Komar.
Joni.
Itu bukan urusan saya.
Sebelum saya bikin usaha yang serius.
Yang besar, saya mau coba-coba dulu.
Cari partner orang yang punya kolam.
Tapi nggak diurus serius.
Iya, bagi hasil itu hasilnya dibagi.
Waktu kejadian, siapa yang ada di pasar?
Nyesel saya nerima kamu.
Gabung lagi tapi gak ada gunanya.
Gak usah minta maaf sekarang.
Kamu berdua kenapa sampai kecolongan?
Bukan kecolongan, Kang.
Itu juga bukan kami berdua.
Teh Kirani anak Kang Bahar.
Maksudnya kecolongan itu kenapa?
Bebep ngapain ke sini?
Bebek mau nanya.
Kenapa Papa kabur?
Itu namanya kabur.
Buru-buru dipanggil sama Kang Mus.
Kang Musnya nggak ada.
Udah gak usah ngebohong.
Baru pulang belum masuk rumah udah kabur.
Si Bohim sudah mulai belajar sablon.
Udah punya kesempatan ikatan dinas.
Di tempat dia belajar.
Bisa langsung kerja.
Kang Gobang udah mulai mau usaha lele.
Saya belum apa apa.
Baru punya niat juga udah bagus.
Niat itu penting.
Awal dari semuanya.
Tapi kan gak cukup cuma niat aja.
Nah, itu kamu tahu.
Mulai usaha dong.
Kamu bukannya udah mulai nabung?
Tapi di sini.
Gak usah pulang sekalian.
Udah tuh, Beb.
Udah pulang semua.
Kang Komar, Iwan, Jupri.
Saya juga harusnya udah pulang.
Takut ditanya sama orang rumah.
Masih siang kok udah pulang.
Emangnya ada apa sih?
Kang Komar, Iwan, Jupri, termasuk saya juga.
Di pasar ada kejadian.
Anak Kang Bahar kecopetan.
Saeb nomor teleponnya ganti.
Ada perlu, penting.
daftar rasa nadang
wyatt sungguh gue sakit
nanti dia makin
payin d sua aja paham
Udah.
kayak nya banyak aja bala bala that day here
biar kalian bisa dasar banget ini
Komar, Joni, Iwan, dan Jupri.
Diskor Kang Mus.
Anaknya Kang Bahar kecopetan di pasar.
Joni, Iwan, dan Jupri.
Sekarang sudah jadi sasaran empuk.
Mainkan apa, Bos?
Masa kamu gak ngerti?
Ini kesempatan bikin mereka.
Dendam sama Muslihat.
Singkong diparut dan digoreng.
Dengan sensasi rasa oncom pedas di dalamnya.
Saya ditelepon anak buahnya Kang Mus.
Anaknya Kang Bahar kecopetan di pasar.
Anak atau istri mudanya?
Hari ini copetnya harus ketemu.
Kalau enggak, kita semuanya habis.
Sudah ya, saya lagi diangkut.
Ih, Kirani mau pergi.
Melapor kehilangan ke kantor polisi.
Dompet aku kok ada di sini?
Waktu Imas kecopetan di angkot, dompetnya juga pulang sendiri.
Amin yang nemuin dompet Imas.
Nggak jadi ke kantor polisi, Teh?
Dompet Kirani ketemu.
Katanya waktu kemarin Imas kecopetan di angkot.
Dompetnya pulang sendiri.
Ditemuin Amin di halaman.
Sudah ketemu dompetnya?
Saya tunggu di Simpang 5.
Apa rencana langkah kamu untuk bisa dekat dengan lingkaran Kang Bahar dan Muslihat?
Gak mau lagi ketemu sama aku?
Kalau udah tahu kapannya, telepon aku ya.
Supirnya Kang Bahar.
Tadi ada yang telepon.
Sekarang 3 kali.
Muslihat alias Kang Mus.
Kita harus ketemu.
Dompet Kirani sudah ketemu.
Ada yang mengembalikan.
Ditaruh di halaman rumah.
Udah ketemu.
cepet tuh takut
Sampai jumpa.